Pernikahan putra bungsu Joko Widodo, Kaesang Pangarep dengan Erina Sofia Gudono meninggalkan banyak cerita menarik.
Seperti saat Joko Widodo mengantar putra bungsunya itu ke rumah Erina Gudono dalam rangkaian proses Midodareni.
Namun yang menarik dari acara Midodareni justru tingkah lucu dari cucu-cucu Jokowi.
Tingkah lucu cucu-cucu ini juga terjadi saat acara siraman.
Dan pada malam itu, keponakan Kaesang, putra dari Selvi Ananda dan Gibran Rakabuming, Jan Ethes, menjadi salah satu bintang. Ketemu.
Mbak Erinanya nggak tadi? Enggak. Enggak. Oh. Bawa apa Mas Etes? Enggak bawa apa-apa besok. Nggak bawa apa-apa. Enggak. Pakai baju apa nih Mas Etes? Beskap. Baju beskap warna apa? Ungu. Ini siapa yang pilih warna ungu? Mas Jan Ethes atau Bapak Jokowi?
Bapak Jokowi yang milih ungu.
Seneng nggak tadi acara di dalam, Mas?
Senang kenapa, Mas Ernest?
Karena banyak orang.
ketemu siapa aja
Aja.
Ketemu siapa aja?
ada siapa aja di dalam
ada siapa aja
Siapa, Mas? Siapa-siapa.
Nggak sempat ketemu sama Tante Erika.
Udah kenal sama Mbak Erina? Udah. Udah kenal. Dari kapan? Dari.
Sebelumnya, aksi cucu-cucu Jokowi juga menyita perhatian saat prosesi siraman.
Dalam prosesi siraman Kaisang Erina Jumat pagi,
Para keponakan Kaesang, Jan Ethes Srinarendra dan Lalembah Mana.
Anak dari Selvi Ananda dan Gibran Rakabuming.
Ditemani dengan Sedah Mirah Nasution.
Anak dari Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Terlihat ikut memakai sarimbit alias seragam keluarga.
Sementara Lalembah Manah yang masih berusia 3 tahun.
Dan membawa serta boneka kucing kesayangannya.
Pada akhir acara siraman pun.
Ketika sesi foto bersama.
Aksi cucu ini pun terus mengundang tawa.
Kejadian menarik juga terjadi saat perkenalan keluarga Erina Gudono.
Saat acara Midodareni.
Kakak Erina Gudono, Alen Adam Renaldi Gudono yang mewakili keluarga.
Sempat lupa menyebut satu nama adiknya.
Ya, ini mungkin sedikit grogi ya.
Karena Alen ini memperkenalkan keluarganya di depan seorang presiden.
Dan ada dua wali kota.
Kami hormati dan kami muliakan Bapak Haji Joko Widodo.
Dan juga Ibu Hajah.
Beserta keluarga besar Bapak dan Ibu.
Allen kemudian mulai memperkenalkan keluarganya.
Dimulai dari memperkenalkan ibunya Sofiatun Gudono.
Alain lalu menjelaskan sang ayah dan ibunya menikah pada tahun 19.
Mereka sempat tinggal di Amerika.
Di mana ia, Nadia, dan Erina Gudono dilahirkan.
Di sinilah momen lucu terjadi.
Alen sempat lupa memperkenalkan adik terakhirnya.
Yang keempat itu yang paling ragil itu.
Lahir di Yogyakarta, Sania Sofia Gudono.
Namun justru itu juga membuat suasana terasa cair.
Hingga momen perkenalan keluarga satu sama lain usai.
Suasana kehangatan kakak beradik putra Presiden Joko Widodo.
Mewarnai prosesi siraman Kaesang Pangarep.
Prosesi siraman berlangsung akrab diwarnai keceriaan.
Saat Gibran dan Kahiyang bergiliran menyiram Kaesang.
Momen yang digelar tertutup namun disiarkan langsung ini.
Kakak-kakak Kaesang terlihat kompak mengusili adik mereka.
Kakak-kakak Kaesang secara berurutan mengambil tiga gayung air.
Yang diambil dari tujuh sumber untuk disiramkan ke calon pengantin.
Pertama diawali oleh Gibran Rakabuming Raka dan sang istri Selvi Ananda.
Terlihat sekali betapa usilnya Gibran saat menepuk tubuh adiknya.
Tak puas sampai di situ, Gibran pun lalu menyiram sang adik.
Dengan air dari tubuh bagian atas hingga bagian bawah.
Meski nampak kesal, protes Kaesang ditimpali dengan candaan selayaknya adik kakak.
Kakak nomor 2 Kaesang pun tak ingin ketinggalan usil kepada adiknya.
Putri Presiden Jokowi satu-satunya ini pun menyiram sang adik.
Layaknya prosesi siraman adat Jawa.
Sama seperti kakaknya, ia tak puas jika hanya menyiram tubuh Kaisang.
Di bagian atas saja, ada-ada saja ya.
Selain Gibran dan Kahiyang, pasangan mereka Selvi Ananda dan Bobby Nasution.
Juga turut melakukan prosesi siraman adik ipar mereka.
Prosesi siraman ini berjalan lancar dan penuh dengan tawa.
Terlihat sekali kebahagiaan keluarga Presiden Jokowi.
Mengantarkan anak bungsunya ke jenjang pernikahan. Tim Liputan CNN.